Pemilihan kepala daerah di Kabupaten Lebak, Tangerang, dan Kota Tangerang berpotensi diikuti calon tunggal.
Menurut akademisi, potensi kemunculan calon tunggal di Banten dinilai sebagai kemunduran dalam berpolitik dan berdemokrasi.
Ada empat daerah di Provinsi Banten yang mengadakan Pilkada serentak 2018.
Yakni Kota Serang, Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, dan Kabupaten Lebak.
Dari empat daerah itu, tiga daerah di antaranya berpotensi memunculkan calon tunggal.
Semua partai di tiga daerah tersebut mendukung calon petahana maju kembali.
Dilansir detik.com, di Pilkada Kota Tangerang sudah pasti pasangan Arief Wismansyah Sahrudin akan melawan kota kosong.
Arief mengungkapkan bahwa 9 partai yang duduk di DPRD Kota Tangerang sudah menyerahkan SK dukungan.
Kemungkinan calon tunggal juga terjadi di Kabupaten Tangerang.
Sejauh ini belum ada nama calon bupati dan wakil bupati yang maju.
Selain dari calon petahana Ahmad Zaki Iskandar dan Mad Romli.
Di Pilkada Lebak, 10 partai juga dipastikan mendukung kembali Iti Octavia dan Ade Sumardi sebagai calon bupati dan wakil bupati.
Jika hanya calon tunggal yang muncul berdasarkan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2006.
Maka calon tunggal tersebut akan melawan kota kosong.
Ketua KPU Banten Agus Supriyatna mengatakan pendaftaran tahap pertama akan diperpanjang selama 3 hari.
Menurut Dekan FISIP Universitas.
Sultan Ageng Tirtayasa Banten Agus Safari, potensi calon tunggal di tiga daerah di Banten.
Menunjukkan bahwa politik dinasti masih kuat.
Hal itu menunjukkan cara berdemokrasi yang tidak sehat.